Karena ibu selalu menuhin apa yang jadi kebutuhan aku.
Ibu selalu merhatiin aku.
Jadi ibu nggak boleh ngerasa bersalah karena situasi kita.
Karena selama ada ibu.
Aku gak.
Akan kekurangan apa-apa.
Kalau mama peduli sama aku.
Harusnya mama fokus ke aku.
Bukannya mama malah cari perhatian ke Om Alex.
Kamu tuh salah paham.
Terus kenapa tadi mama bilang gak bisa jauh dari Om Alex?
Aku gak mungkin ceritain ke Rizky masalah di masa lalu.
Yang aku dan Alex coba tutupin.
Aku bukan anak kecil lagi, mah.
Aku bukan anak kecil yang bisa mama bohongi.
Rizky, dengerin mama dulu.
Dengerin mama dulu dong.
Dengerin mama dulu, jangan pergi.
Kamu seneng kan ibu ajak ke sini, sayang?
Aku seneng banget.
Tapi emangnya nggak apa-apa, Bu, kita makan di sini?
Pastikan di sini makanannya mahal-mahal.
Put, ibu itu baru terima gaji pertama ibu.
Jadi kamu gak usah takut.
Gak apa-apa, kamu bisa pesan makanan yang kamu mau ya.
Aku ada salah sama ibu?
Ibu yang salah ke kamu, sayang.
Selama ini hidup kita susah.
Justru aku bahagia.
Dilahirkan dari rahim ibu.
Karena ibu selalu menuhin apa yang jadi kebutuhan aku.
Ibu selalu merhatiin aku.
Dengan kasih sayang ibu.
Jadi ibu nggak boleh ngerasa.
Bersalah karena situasi kita.
Karena selama ada ibu,
Aku gak akan kekurangan apa-apa.
Makasih ya, sayang.
Kamu tuh paling ngertiin ibu.
Bukan aku yang ngertiin ibu.
Tapi emang ibu yang selalu ngasih yang terbaik buat aku.
Dan ibu gak akan pernah tergantikan.
Rizky, dengerin.
Penjelasan mama.
Mama dari tadi.

Pergi, jangan ninggalin Mama.
Apa?
Den Rizky mau ke mana?
Rumah Den Rizky tuh di sini.
Tapi aku gak nyaman di sini, Pi.
Den Rizky ikut bibi sebentar aja.
Sebentar aja ikut bibi.
Dan Rizky itu sebenarnya.
Bibi udah seneng banget.
Bisa makan satu meja.
Tapi kenapa, Den?
Udah bikin aku kecewa, Bi.
Bibi tahu, Den.
Tapi yang Bibi lihat, Den.
Mama udah banyak berubah.
Mama selalu perhatiin Den Rizky.
Tapi kenapa, Den?
Bu Lydia itu.
Ibu kandung Den Rizky.
Dia yang melahirkan Den Rizky, Den.
Bibi juga orang ibu, Den.
Ngeliatin Rizky tuh seperti itu.
Tapi mama yang mulai, Bi.
Dari awal aku udah bilang sama mama.
Aku gak suka kalau mama deket deket sama Om Alex.
Tapi makin ke sini mama malah berhubungan sama Om Alex.
Usahaku untuk deketin Rizky jadi sia-sia.
Karena Rizky salah paham sama hubunganku dengan Alex.
Bibi jangan nangis lagi ya. Bibi nggak usah khawatir.
Mama mohon kamu jangan pergi.
Mama jelasin semuanya, dengerin Mama.
Mama udah kecewain aku lagi.
Aku butuh waktu sendiri.
Rizky!
Terus terang Tante butuh sekali bantuan kamu.
Karena cuma kamu yang bisa bantuin Tante.
Kamu di mana sekarang?
Sekarang aku di Cafe Orion, Tante, sama ibuku.
Tante susul ke sana ya.
Siapa yang telpon?